Lo gak ngamuk-ngamuk. Aduh, gue minta maaf banget ya.

Dia manfaatin gue. Eh, lo tuh kepedean banget ya. Mana mungkin pangeran mau sama cewek asongan.
Kayak lo. Buktinya kita ada di ruangan kayak gini terus kenapa baju gue tadi kayak gitu, ha? Lo manfaatin gue kan, lo kurang ajar tau gak? Eh, lu tuh jangan sembarangan ya kalau ngomong.
Berani banget nih cewek nuduh dan nampar gue.
Dia pasti lupa gue siapa.
Dan dia lupa kalau gue bisa ngelakuin apa aja.
Kenapa pangeran gak ngerasa salah sama sekali?
Bakalan abis nih cewek.
Jangan-jangan gue salah nuduh pangeran.
Mbak, minum dulu ya.
Terus dibawa ke sini sama pangeran.
Tapi kamu tenang aja.
Saya udah periksa kamu kok, nggak ada yang perlu dikhawatirkan.
Kamu cuma butuh istirahat.
Gue ada di ruang medis.
Dan pangeran emang gak berbuat macem-macem.
Dia udah berani-berani nampar gue.
Ambil gelang khusus buat dia sekarang.
Lu yakin mau kasih gelang khusus ke dia?
Selama ini belum pernah ada loh.
Cewek yang lo kasih gelang khusus itu.
Dia pantas dapetin gelar khusus dari gue.
Biar dia tahu siapa gue.
Kok perasaan jadi gak enak ya?
Bukan pertanda buruk kan ini?
Ini gak ada hubungannya sama Putri.
Saya takut banget, Pak. Takut.
Takut sama siapa?
Pangeran, Pangeran, awas, awas, Pak. Be calm, Pangeran, be calm, Pak.
Jadi panik gini.
Gue minta maaf Mel, gue gak sengaja beneran.
Gak usah kabur-kabur lagi dari gue.
Gue tuh gak akan kabur.
Gue nyesel, gue gak sengaja nampar lo.
Demi apa lo nampar pangeran?
Ya kan tadi gue udah bilang.
Gue gak sengaja, gue tuh panik.
Gue tiba-tiba bangun di ruangan ketutup.
Terus baju gue acak-acakan.
Terus cuma ada pangeran lagi.
Jadi gue pikir dia manfaatin gue.
Eh, lo tuh kepedean banget ya.
Ah, udah cukup.
Lo gak usah pura-pura deh.
Gue tau kok.
Karena lo takut sama gue.
Lo mau kabur dari gue karena lo belum selesai nyuciin mobil gue.
Gue gak pura-pura.
Ngapain sih gue ngindarin lo, orang gue udah selesai kok nyuci mobil lo.
Beneran, kalo gak percaya lo liat aja sendiri.
Gue nyuci mobilnya, kok jadi lo sih?
Dari pertama gue cuci mobilnya ulang, tau gak?
Gue yang nyuci mobilnya kan lo liat sendiri.
Orang lo ada di sini, gue yang nyuci mobilnya.
Gue yang nyuci, apaan sih ikut-ikutan?
Apa sih? Gak usah ngaku-ngaku deh.
Gue cuci sampai bersih tau gak?
Kali ini gue percaya sama lo.
Tapi karena lo udah cari masalah sama gue.
Lo harus tetap kena hukuman.
Kalian bertiga itu sama aja, tau gak?
Mau duduk di kantin aja?
Harus ada orang yang lapin kursi kalian.
Dan kalian berharap.
Ya emang kelihatannya nggak mungkin.
Tapi beneran gue ngelakuin ini demi lo, Ran.
Makanya gue rela-relain tuh cuci mobil lo.
Lo percaya kan sama gue?
Lo jangan percayalah omongan cewek jelek.
Gue gak mau ikut sama lo, enak aja.
Ikut sama gue sekarang.
Gue bilang ikut gue sekarang.
Lo yaudah gak usah tarik-tarik gue terus.
Gak usah kabur.
Kalian mau ikut kena masalah? Ih, apaan sih tuh berdua?